Ih, diajak liburan aja lelet, gimana suruh kerja sih?
Pak, gue mau nanya sesuatu sama lo.
Michelle pernah cerita tentang gue ke lo gak sih?
Bang bisa berhenti bentar nggak ya? Ada telepon masuk soalnya.
Oh, El ini mau.
Mau ke itu yang El bilang mau kemah.
Iya, tenang aja, orang El sama semua karyawan kok, jadi aman.
El berangkat dulu ya, Bu, udah telat banget soalnya takut Madam Pretty marah nanti.
Yaudah, dadah Ibu.
Bang, ngebutin aja ya, Bang ya.
Ya biar seru aja, biar nggak krik-krik.
Sudah semua, nggak ada yang ketinggalan lagi?
Oh, iya madam, udah di dalam kok semua.
Dicek lagi, nanti ada yang ketinggalan lagi.
Pagi, madam.
Bentar. Bayarnya udah aplikasi ya, Bang?
Naik sini. Sini, sini kamu sini, sini.
Eh, kamu ngapain ke situ? Emang saya udah nyuruh kamu ke situ?
Yang di mobil itu yang saya izinin ke situ.
Selamat pagi, madam.
Selamat pagi tamu istimewaku.
Makasih banyak loh udah mau hadir di acara saya.
Udah berangkat ya?
Iya, ini kita udah mau berangkat.
Ah, tapi masalahnya gini, gini.
Karyawan saya ini tadi mau ikut barengan sama rombongan.
Tapi kayaknya penuh deh.
Kamu kan bawa mobil, kira-kira bisa nggak kalau saya taruh karyawan saya di situ?
Nitip gitu.
Pas banget, madam.
Saya emang mau nawarin Michelle buat di mobil saya aja.
soalnya kalau nggak muat saya mending nggak ikut nggak apa apa madam
Ya udah, Riva, kamu temenin sana.
Ya udah masuk masuk. Ayo Sel, silakan.
Bantuin tasnya Arin masukin ke dalam mobil.
Arin kan pasti punya ART.
Ya udah suruh aja RT-nya kan bisa.
ART nya lagi nggak ada.
Biar Arin aja.
Jangan, jangan, kamu kan baru sembuh.
Itu bawa apaan aja sih?
Nanti kamu tuh nggak boleh terlalu capek ya.
Pah, bukain, Pah.
Duduk di belakang dong temenin Arin.
Kok di belakang?
Papa kan bukan supir ya.
Rifki di depan lah.
Udah temenin aja Arin.
Arin itu kan baru sembuh dari sakitnya.
Nanti kalau dia pingsan gimana?
Gak ada yang temenin.
Papa kok jadi gini sih?
Ayo udah Ki, temenin.
Manja banget tuh jadi cewek.
Dia kayaknya belum bisa melupakan Nona Ipa itu.
Dan beta curiga toh.
Davin ini dia akan cari masalah sama nona ipa itu.
Gue juga khawatir sama Davin.
Tuh anak kayaknya bucin banget ya sama si Rara.
Dorang dua itu mo main blakang lagi.
Wah, kalau main belakang ini masalah barat ini.
Ale ke rumah Rara buat awasi dia?
Ya sekarang lah.
Coba beta lihat ale punya rambut itu.
Garis sudah tertutup itu.
Coba ale jalan duluan.
Lo juga gak usah khawatirin gue bisa sendiri.
Iya, ini El baru aja sampai kok.
Meeting gak sama kliennya tadi?
Michelle kayaknya masih marah.
Karena tahu gue dapetin jabatan ketua OSIS.
Karena bantuan papa.
Tapi gue gak boleh menyerah.
Gua harus bisa ngerebut hatinya Michelle.
Ibu juga jangan lupa makan, jaga kesehatan ya.
Ntar El kabarin.
Pasti, pasti. Dah, Ibu.
Jangan lelet gerakannya, terus dicek lagi.
Lelet, gimana suruh kerja sih?
Pak, gue mau nanya sesuatu sama lo.
Michelle pernah cerita tentang gue ke lo gak sih?
Aldino nyamperin gue ternyata cuma buat ngomongin Michelle.
Gak sih, biasa aja kok.
Oh, nggak apa-apa. Ntar kalau misalnya dia nanyain gua ke lo.
Banget berasa gak ulang tahun.
Gitu dong, sampai tempat. Terus. Sel bentar, Sel. Sel bentar. Bentar ya.
Ya, bentar ya.
bentar ya bentar
Aku